Kita juga sudah mengalami kompleksitas yang luar biasa dengan keserentakan model yang lima kotak ini.
Oleh karena itulah, penamaan merek bakpia di sini.